Berikan tepuk tangan.
Pemilihan Abang None Jakarta telah diselenggarakan setiap tahun dengan sejumlah tahapan.
Dimulai dari audisi tingkat kota administrasi untuk mencari 15 pasang finalis Abang None dari setiap wilayah.
Yakni Jakarta Pusat, Selatan, Timur, Barat, Utara, dan Kepulauan Seribu.
Para finalis harus melewati masa karantina selama kurang lebih 1 bulan.
Mereka diajarkan materi dari berbagai bidang, public speaking hingga kedisiplinan.
Kemudian, para finalis diuji dan dinilai di tahap penjurian akhir.
Pada malam final, 6 pasang finalis menjadi pemenang tingkat kota administrasi.
Di mana masing-masing tiga pasang pemenang dari enam wilayah tersebut lanjut berkompetisi di tingkat Provinsi DKI Jakarta.
Dengan total 18 pasang finalis terpilih.
Sepanjang perjalanan tersebut, para finalis merasakan banyak suka dan duka.
Seperti durasi karantina wilayah yang cukup panjang dari pukul 6 sore hingga 2 dini hari.
Hingga pelatihan memakai baju tradisional Betawi dengan cepat.
Kebetulan aku dari rumahnya tuh di Sentul dan karantina wilayah tuh kan waktu itu aku di Jakarta Selatan.
Di kantor Wali Kota Jakarta Selatan.
Jadi lumayan banget tuh pulang perginya 1,5 jam setiap hari.
Jadi mungkin lebih ke waktu sih.
Sukanya banyak, dukanya juga banyak.
Mungkin tiap malam nih kita disuruh olahraga malam-malam.
Terus kita harus latihan berpakaian none dengan cepat, 5 menit, 3 menit.
Tapi menurut aku itu juga salah satu training untuk menjadi none yang baik.
Jadi harus gesit juga sih.
Meski begitu, mereka juga mendapatkan banyak hal berharga.
Seperti mendapat relasi dengan latar belakang yang beragam.
Ikatan kekeluargaan yang erat.
Kesempatan mengasah berbagai kemampuan.
Hingga dorongan untuk terus peduli dan berkontribusi.
Selama karantina, sejumlah aspek dari finalis juga ikut dinilai.
Seperti kepemimpinan, inisiatif, empati, dan komunikasi.
Oh, kalau dari saya lihat sih banyak orang yang konsisten sih.
Jadi dari hari pertama sampai hari terakhir.
Mereka tuh emang sering inisiatif membantu peserta lain.
Dan juga ada orang yang berkembang.
Dari awalnya kayak kurang banget.
Tapi pas akhir-akhir kayak mereka tuh berkembang banget kelihatannya.
Diharapkan suka duka dari rangkaian perjalanan karantina Abang None.
Dapat menjadi pelajaran berharga.
Guna menumbuhkan rasa kepedulian dan membentuk pribadi yang lebih baik.
Syifa Hanifah, Fajar Indrajaya, Jakarta.